jadi kalau pertanyaan itu
Banyak yang kita butuhkan, banyak.
Sekali ya, jadi kalau pertanyaan itu seiring dengan.
Bertambahnya alutsista kita seiring.
Bertambahnya pangkalan-pangkalan kita yang bisa.
Digunakan. Tentunya keberadaan kapal tunda ini.
Ya. Kalau kita lihat tadi saya sampaikan.
Banyak yang butuh dipermasalahkan.
Itu iya. Namun kita juga.
Ya, karena anggaran itu juga.
Jadi kita akan bertahap.
Kita bisa dalam satu tahun 4.
Kapal tunda itu bagus.
Sekarang dua, ke depan.
Kelihatannya juga nanti kita akan merencanakan lagi.
Untuk pengadaan 2 unit lagi ya.
Untuk mengganti alur-alur atau.
Kapal sudah yang sudah tua.